Berikutnya, wisata Kota Tua selalu menjadi magnet bagi warga ibu kota dan sekitarnya bila libur tiba.
Termasuk pada libur Maulid Nabi hari ini.
Ya, wisata murah meriah menawarkan berbagai daya tarik tak hanya bersejarah.
Namun juga keindahan bangunan tua yang menjadi tempat mengabadikan momen liburan.
Memang tak pernah habis untuk selalu menjadi magnet bagi pengunjung.
Baik dari pengunjung di ibu kota maupun di sekitarnya.
Dan pada hari ini, yaitu di hari Maulid Nabi 20 November 2018.
Kita lihat sudah begitu banyak ataupun ramai masyarakat yang mengunjungi Kota Tua.
Tepatnya di Taman Fatahillah ini yang selalu menjadi magnet utama.
Nah, dari unit pengelola kawasan Kota Tua ini memprediksi pada hari ini jumlah pengunjung yang akan datang itu sekitar 500 hingga 1.000 orang.
Kalau kita lihat angka ini bisa dikatakan cukup realistis.
Karena mengingat dari jam 9.30 ini saja.
Sudah ada sekitar kurang lebih 300 orang yang berada di sekitar Taman Fatahillah ini.
Akan ada berapa banyak orang lagi yang menghabiskan waktu libur mereka untuk bermain ke Taman Fatahillah ataupun di Kota Tua ini.
Saya mencoba untuk bertanya kepada salah satu pengunjung yang ada di sini.
Jauh ternyata dari Pekanbaru.
Ngapain main ke Kota Tua nih?
Pengen lihat apa di Kota Tua?
Nggak ada, mau lihat-lihat aja jalan-jalan.
Apa yang kamu tahu tentang Kota Tua, kenapa main di sini?
Yang saya tahu.
Ini kan wisata sejarah kalau di sini. Pengen lihat museumnya nggak sih?
Tadi udah ke mana aja? Jalan naik sepeda, terus ya lihat-lihat monumen-monumen yang kayak gitu. Foto-foto juga nggak? Apa? Foto-foto nggak? Ya, foto-foto di situ. Foto. Oke, thank you. Kamu sama teman-teman rame-rame di sini. Selamat.